Lima kali guncangan gempa yang berpusat di Bogor dan Lebak, Banten pada Sabtu siang membuat tiga rumah di Sukabumi, Jawa Barat mengalami kerusakan.
Warga pun panik akibat gempa yang terjadi 5 kali dalam kurun waktu 2 jam.
Lima getaran gempa dirasakan oleh warga di dua kecamatan, yaitu Kecamatan Kabandungan dan Kecamatan Cisolok yang berbatasan dengan Kabupaten Bogor pada Sabtu siang 7 Juni.
Gempa ini sempat membuat warga panik.
Berdasarkan data dari BMKG, gempa pertama terjadi pada pukul 10.53 waktu Indonesia Barat dengan magnitudo 3,6.
Gempa kedua pada pukul 10.56 waktu Indonesia Barat dengan magnitudo 4,1.
Gempa ketiga pada pukul 11 lewat 1 menit dengan magnitudo.
4,1. Gempa keempat pada pukul 11.42 waktu Indonesia Barat dengan magnitudo 2,8.
Dan yang terakhir pada pukul 12 lewat 18 menit dengan magnitudo 4,6.
Getaran yang kuat membuat warga ketakutan dan berhamburan keluar rumah.
Bahkan ada warga yang pingsan karena ketakutan akibat gempa yang terjadi.
Sedikitnya 3 rumah di Kecamatan Kabandungan dan Cisolok, Kabupaten Sukabumi mengalami kerusakan.
Ya, langsung pulang, langsung melihat ke sini rumah saudara.
Pas ke sini lagi ambruk, lagi ini lagi pada benah-benah.
Ma takut nggak sih, Ma?
Kecamatan langsung mendata rumah yang rusak dan kerugian yang terjadi akibat gempa.
Relawan kecamatan pun langsung melaporkan ke BPBD Kabupaten Sukabumi agar segera ditangani.
Disampaikan ke Pemda melalui BPBD untuk nanti mendapatkan, mudah-mudahan secepatnya akan mendapatkan bantuan.
Dan mudah-mudahan ini juga tidak ada korban jiwa.
Untuk sementara berdasarkan informasi dari anggota kami, Pramuka Peduli di Kecamatan Kabandungan,
Hanya ada dua keluarga yang terkena dampak gempa bumi dengan kondisi rusak sedang.
Data terakhir BPBD Kabupaten Sukabumi menunjukkan ada 3 rumah yang rusak ringan dan sedang akibat gempa.
Warga pun dihimbau agar waspada dan segera keluar dari rumah jika terjadi gempa besar.
Ahmad Fikri, Sukabumi.